Fatma Stefano harus mendapat perawatan medis di rumah sakit.
Anak usia 6 tahun warga desa Pantai Mekar, Muara Gembong, Bekasi, Jawa Barat.
Menderita luka bakar saat menggunakan hand sanitizer ketika bermain masak-masakan.
Kejadian bermula saat siswa taman kanak-kanak ini bermain masak-masakan pada awal bulan Juni lalu.
Tak disangka, salah satu temannya menyemprotkan hand sanitizer ke arah api.
Cairan hand sanitizer mengenai korban dan disusul dengan kobaran api yang menyambar tubuh korban.
Korban pun terbakar pada bagian paha dan tangan.
Meski sempat dirawat, korban kini menjalani perawatan di rumah karena luka bakar yang dideritanya berangsur membaik.
Untuk kejadian jelasnya mungkin pada saat dia pulang dipanggil ibunya.
Si anak saya ini sedang melewati orang yang sedang main masak-masakan.
Dan dia terkena.
Apa sih cairan hand sanitizer itu.
Mungkin percikan apinya karena jatuh ke api pada saat mereka menghidupkan api tersebut.
Kasus terbakarnya anak-anak ini ditangani pihak kepolisian sektor Muara Gembong.
Polisi menyimpulkan tidak ditemukan adanya unsur pidana, melainkan murni kecelakaan.
Ya, kalau kita lakukan pemeriksaan pendalaman, ya kita belum temukan adanya unsur pidana ya.
Sementara ini ya masih dalam segi kecelakaan.
Seperti ini, kecelakaan seperti itu.
Jadi tolong dijauhkan dari jangkauan api seperti itu.
Atas kejadian tersebut, Polsek Muara Gembong telah melakukan sosialisasi penggunaan hand sanitizer.
Imbauan pengawasan orang tua melalui pemerintah desa setempat dan para tokoh masyarakat juga dilakukan agar kejadian serupa tidak terulang kembali.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.